9 April 2016, TNI Angkatan Udara merayakan hari jadinya yang ke-70.
Meski sempat terjadi insiden yang menyebabkan dua personelnya meninggal dunia saat gladi bersih,
Atraksi udara tetap berlangsung seperti rencana.
Upacara yang dipimpin Kepala Staf TNI Angkatan Udara Marsekal TNI Agus Supriyatna berjalan cukup semarak.
Berbagai atraksi udara dipamerkan seperti terjun payung, aerobatik, hingga simulasi serangan udara.
Simulasi serangan udara itu dilakukan oleh 16 pesawat tempur, di antaranya Sukhoi dan F-16.
Total ada sekitar 1.800 prajurit TNI Angkatan Udara yang dikerahkan untuk mengikuti upacara.
Selain itu, masyarakat umum juga diperbolehkan melihat langsung upacara dan atraksi yang digelar di landasan udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.